Bandung bisa dikatakan sebagai pusat industri clothing line dan distro di Indonesia.
Di mana setiap tahunnya industri fashion ini semakin tumbuh dan berkembang dan menyasar anak muda sebagai pasar mereka.
Namun di tengah persaingan bisnis yang luar biasa besar ini,
Ada satu brand lokal Bandung yang ternyata memulai bisnisnya di Amerika Serikat.
Dan menjadi salah satu brand lokal Indonesia untuk streetwear dan juga casual.
Yang amat digemari oleh para skateboarder dan juga surfer di dunia.
Sejak dekade 1980-an, gaya jalanan atau streetwear mulai merambah dunia.
Gaya casual anak muda yang anti mainstream ini terinspirasi olahraga skateboarding dan surfing.
Yang bebas berekspresi.
Tidak terikat pakem mode dan nyaman dikenakan.
Besarnya potensi pasar busana streetwear inilah yang coba ditangkap seorang anak muda asli Bandung, Jawa Barat.
Adi Dharma Sudrajat Kartanegara.
Meski tanpa latar belakang pendidikan fashion,
Pemuda 26 tahun ini berhasil membawa bisnis clothing line streetwear-nya menjadi salah satu yang terbesar di Indonesia.
Kenapa kita milih streetwear itu sebenarnya kalau aku lebih mikirin kayak ke.
Kalau sekarang gitu ya mikirin kayak ke cost marketingnya gitu.
Kayak Cito itu kan bener-bener dia mencari jati diri nih.
Kalau misalnya pas dia mencari jati diri dia udah dapet sama Apple Coast.
Pas nanti dia di destinasi kasual juga dia tetap ingatnya sama Apple Coast gitu.
Gayanya itu terus kebawa gitu sampai dia nanti di taraf kasual gitu.
Jadi kenapa milih streetwear? Karena di situ tuh kayaknya yang pasnya gitu, dan maksudnya di situ tempat gue bisa berkreasi sekreatif mungkin.
Karena kalau udah di casual pasti jadi monoton.
Nama Apple Coast dipilih sebagai identitas produk fashionnya.
Mulai dari kaos, kemeja, jaket, sweater, topi, hingga tas.
Dulu dapatnya dari mimpi istikharah Apple Coast itu.
Jadi dulu nulis 50 nama brand, istikharah, akhirnya keluarnya Apple Coast gitulah.
jadi mimpinya tuh kayak gua masuk ke mall tuh

Ada sebelah brand besar Eropa tuh ada toko namanya Apple Coast.
Makanya itu dipilih.
Dulu nggak tahu tuh artinya apa kan.
Jadi mencoba mendefinisikan sendiri.
Ide mengembangkan bisnis clothing line bermula pada April 2013.
Saat itu, Adi terpaksa kembali ke tanah air dan meninggalkan kuliah S1-nya di Dokuz Eylul University Turki.
Karena perusahaan orang tuanya mengalami kesulitan finansial.

Gue mulai bisnis itu lagi sulit banget orang tua.
Lagi bisa disebut terbelit hutang lah lumayan gitu.
Itu nggak ada disuntik.
Benar-benar dari yang 5 juta aja gitu.
Dan dari situlah akhirnya Adi berpikir untuk bagaimana menambah penghasilan gitu.
Mendapatkan penghasilan.
Gitu.
Sempat mengalami getirnya bisnis kue dan mencetak kemasan snack.
Akhirnya Adi memutuskan untuk menggeluti industri clothing.

Uang 5 juta rupiah menjadi modal awal merintis bisnis.

Pertamanya sakit hati.
Bisa dibilang sakit hati lah.
Jadi gue pengen beli baju, duitnya nggak punya gitu kan.
Terus kayak mikir kayaknya bisa deh gue buat yang kayak gini gitu kan.
Karena maksudnya dari ya itu hal-hal yang kayaknya nggak terlalu sulit untuk dilakukan gitu.
Nah, cuma kan memang hal terbesar di kapital.
Kapital dulu tuh ingat mulainya cuma ada sisa duit tuh 5 juta. 5.
Juta, akhirnya itu dari 5 juta itu 2 juta buat website.
Tiga jutanya itu produksi.
Produksi baju sendiri.
Cuma kan karena memang belum tahu tuh kayak gimana, apa aja sih yang dibutuhin clothing line itu.
Ini lebih karena nekat doang di awal ya. Ya.
Nekat lah, modal nekat nyari duit gimana kan gitu.
Produksi aja 3 juta tuh cuma nggak dipikirin gitu hal-hal apa aja yang supaya menunjang itu.
Ternyata dari uang 3 juta itu tuh cuma bisa buat sekitar 4 lusin baju.
Bisnis yang dimulai dengan modal pas-pasan ini.

Bulan berjalan, Adi memiliki tabungan modal sebesar 23 juta rupiah dan mulai berani membuat brand sendiri.
Dan pas udah mulai ada brand sendiri itu bener-bener per hari itu ditarget.
Pokoknya gue nggak mau balik sebelum sehari kejual 3 pieces.
Pokoknya itu jadi ke mana-mana pakai motor gitu.
Ada teman misalnya lagi ngumpul sama teman-temannya, gue datengin, tawarin lah ke teman-teman ini.
Mau nggak, pokoknya harus tiga baju aja. Nah, setelah
Itu mulailah maksudnya ngeliat-ngeliat brand-brand lain kan kayak gimana sih mereka jualan gitu.
Ternyata kan banyak juga saluran distribusi, saluran distribusi.
Kita coba tuh tawarin-tawarin.
Mungkin karena brand baru, mungkin nggak ada juga yang percaya gitu.
Nggak ada yang percaya.
Dan waktu itu produknya juga masih jauh banget dari segi kualitas.
Jadi asal ya belum ngerti tentang sablon yang bagus gimana, pola yang bagus gimana.
Terus detailing produk yang bagus gimana.
Jadi asal bikin baju nawar-nawarin.
Jual aja ya, sesimpel itu gitu.
Juara Olimpiade Fisika SMA ini menilai keberanian menjadi modal penting dalam berbisnis.
Adi pun tidak segan untuk meminta Tavan Dutton, seorang mahasiswa London yang menuntut ilmu di Bandung.
Untuk menjadi model clothing lainnya.
Pas itu gue tawarin, "Eh, lu mau nggak sih foto?"
Gue kasih bajunya, dia di foto.
Itu masih ada foto-foto pertamanya dia.
Informal leader dia posting Facebook kayak gitu.
Banyak tuh teman-temannya tuh kayak, wah ini bagus, brand apa, brand Indonesia dan lain-lain.
Dan akhirnya mereka mau beli lah gitu.
Banyak dapat info dari si Tavan ini.
Ini banyak banget yang mau beli, gimana caranya?
Ya kan mana gue tahu caranya gimana kan gitu kan.
Gimana, ada PayPal nggak? Ini juga baru
Iya, baru ada PayPal nggak?
Duh, PayPal nggak ada.
Lu punya nggak?
Punya, ya udah minjem yang lu aja deh gitu kan.
Akhirnya ya pakai PayPal-nya dia tuh transaksi.
Perkenalannya dengan Tavan menjadi pintu masuk Apple Coast ke pasar internasional.
Strangers Indonesian guy just trying.

ya maksudnya itu aja
That was it basically. I met him and I saw like the kind of clothes that he was in the process of making, and I was kind of shocked because there was a lot.
Similarities with what people were wearing in London, but it was, I mean, to be honest.
It was even cooler than what people had in London.
kualitasnya luar biasa
Fantastic. The production cost was so much cheaper. And from
That, I basically instantly, well,

Like a really ambitious, really creative guy. So I thought that
Van bahkan menjadi tangan kanan Adi dalam mengembangkan Apple Coast ke pasar streetwear Inggris.
Basically, like he's a really ambitious and creative guy.
Maybe not so much now, but like,
Back in the past, like work.

And how much he devotes himself to that clothing industry, like, and to his brand, basically.
Awal Januari 2015, Apple Coast diundang untuk ikut serta di agenda show sejajar dengan brand-brand streetwear kenamaan dunia.
Apple Coast bahkan menjadi brand Asia Tenggara pertama yang ikut event kaliber dunia.
Dia tuh melakukan kurasi selama 6 bulan.
Itu dilihat kayak si Apple Coast tuh ke mana arahnya, terus brand apa.
Sama dilihat juga tren Indonesia tuh apa.
Terus akhirnya mereka ngomong kalau gue udah lihat si Apple Coast nih.
Dan gue juga maksudnya mengikuti kayak clothing di Indonesia itu seperti apa.
Dan Apple Watch ini kayaknya berbeda.
Karena di Indonesia itu banyak brand yang orientasinya langsung sales.
Tapi melupakan kayak identity brandnya tersebut.
Misalkan ada brand yang dia bilang skateboarding brand.
Tapi ya dia jualan jualan aja gitu.
Tapi si skateboardnya tuh nggak diangkat gitu, si culture-culture-nya itu. Tidak ada segmen khususnya ya. Nggak diangkat, oke.
Untuk berangkat ke Amerika.
Ade pun harus mencari tambah.
Dana 120 juta.
Ia terpaksa menjual mobil demi bisa membawa Apple Coast ke agenda show.
Dengan nama Apple Coast yang sudah terdengar gitu di Amerika Serikat.
Kenapa akhirnya ketika dipasarkan pertama kali langsung milih keluar?
Dan baru beberapa tahun ini membuka pasar di dalam negeri sendiri.
Sebenarnya ada dua, buat ngumpulin capital.
Sama yang satu lagi itu.
Si brand ini harus punya value.
Dan value yang dibutuhkan oleh orang Indonesia ini ya hal-hal yang di luar, berbau luar negeri gitu kan.
Dan maksudnya mereka di Indonesia tuh latahnya cepet banget gitu.
Kayak ini brand, maksudnya banyak juga kok brand-brand Indonesia yang dia jualan di luar.
Tapi konsumen Indonesia dia nggak tahu kalau itu brand Indonesia gitu.
Ikut serta dalam agenda show menjadi gerbang Apple Coast menjangkau pasar Amerika Serikat.
Dalam 2 tahun, produk Apple Coast menembus pasar Amerika Serikat.
Pemasaran melalui media online pun mulai kebanjiran order.
Platform ini dipakai untuk memasarkan produk-produk baru dengan harga yang kompetitif.
Jadi kadang juga banyak juga orang yang ngomong.

Ikut serta dalam pameran streetwear kaliber dunia Agenda Show di Amerika Serikat.
Menjadi celah Adidharma Sudrajat Kartanegara.
Memperluas bisnis clothing lainnya.
Kini tiga toko di New York dan 17 toko di Los Angeles.
Menjual Apple Coast dengan jumlah pengiriman hingga 15.000 piece setiap kuartalnya.
Di bawah bendera PT Dharma Adi Mandiri.
Pada 2017, Apple Coast mulai melirik pasar dalam negeri.
Dan menyasar segmen anak muda yang hobi olahraga ekstrim.
Salah satunya Dimas, pemuda yang sudah memulai olahraga skateboard.
Sejak duduk di bangku SMP ini.
Memakai Apple Coast karena kualitas bahan dan cuttingnya yang nyaman.
Dari topi pun bahannya enak, dari bahan kalau buat saya sendiri milihnya polo shirt.
Terlihat lebih sedikit lebih rapi, tidak urak-urakan.
Ya itu pilihan sih, maksudnya dari celananya juga lebih loose. Ya so far ya lebih kenyaman sih ya.
Sebuah kantor dan juga toko berdiri di wilayah Neglasari, Kota Bandung.
Di sinilah kegiatan Apple Coast berpusat.
Bersama para sahabat dan juga karyawan.
Adi mengembangkan Apple Coast menjadi brand.

Simple, humble, dan limited edition menjadi dasar desain clothing lainnya.
Bagi Adi, desain yang konsisten dan tidak terpengaruh perkembangan mode dunia.
Menjadi trademark Apple Coast.
Ada desain sendiri nih, grafisnya sendiri ini kan kalau bisa dikatakan cukup simple.
Cukup sederhana gitu. Apakah itu akan menjadi identity dari Apple Coast itu dengan kesimpelannya?
Dengan tidak banyak color yang coba ditampilkan di setiap
Wardrobe-nya gitu atau seperti apa emang coba di?
Jadi kalau orang-orang tuh banyak ngomong kalau Apple Rose itu ya si Adi gitu.
Kalau misalnya lo mau lihat Adi ya Apple Coast gitu.
Kalau mau lihat Evercoss ya lihat si Adi gitu gayanya gitu.
Nah, sementara kalau
Nah, ini emang semua baju juga Apple Coast setiap hari pakai ya? Apple Coast, iya, udah.
Itu udah jadi kewajiban.
Walaupun badan jadi makin gendut, udah wah ya udah bikin aja XXL gitu kan.
Nah, jadi memang.
Gue lebih seneng yang simple-simple, nggak bener-bener yang rame gitu grafisnya. Dan
Jadi semua produk Apple Coast yang dibuat itu tuh pasti di mirroring dulu nih ke gue sendiri.
Kayak gue mau pakai nggak nih kalau gue produksi gitu.
Terus karyawan-karyawan gue mau pakai nggak nih gitu kan.
Dan nggak tahu karena ini idealis, jadi yakin kalau ini gue mau pakai aja.
Masa sih orang nggak mau make gitu kan.
Nah, itulah makanya si.
Akhirnya desain-desain ini jadi identity sendiri.
Jadi kadang juga banyak juga orang yang ngomong.
Dan dulu kan sempat ngalamin juga gitu di 2016 tuh bener-bener kita nyerahin ke desainer gitu.
Udahlah yang menurut tim bagus produksi aja gitu.
Dan itu bener-bener nggak bisa jalan barangnya.
Yang akan dibuat dirancang dengan matang dan tetap mempertahankan ciri khas.
Apple Coast. Semangat Mas Adi untuk menjaga Apple Coast selalu tetap menjadi
Brand skateboard, brand yang lebih ke olahraga ekstrim.
Ideologi Mas Adi sendiri.
Pertahankan meskipun beberapa clothing.
Dan sebagainya. Mas Adi yang selalu teguh.
Apple Coast selalu punya pembaharuan setiap tahunnya.
Jadi jangan takut Apple Coast nggak bisa bersaing.
Tidak hanya menjangkau anak muda dengan streetwearnya.
Apple Coast mulai merambah pasar fashion perempuan dan anak-anak.
Ide awal akhirnya tercetus untuk bikin segmen untuk perempuan dengan Nure.
Dan akhirnya ada segmen untuk anak-anak dengan Apple Coast Kids itu dari mana?
Wah, itu dari hidup itu.
Pertama nih pas nikah kan, pas nikah beberapa bulan setelah nikah itu istri dihijab.
Hijab dengan maksudnya gaya gue yang streetwear gitu kan.
Maksudnya senang ke mana kemari.
Gitu. Ngeliat istriku gayanya gini bener ya hijabnya gitu kan, kayak.
Kok tua bener sih gayanya gitu kan.
Makanya dari situ memunculkan si Nure ini.
Dan apalagi kadang pas istri mulai dihijab itu kayak buat berenang jadi susah, nggak bisa ikut.
Karena nggak ada benar-benar pakaian yang bisa memberikan solusi itu.
Terus mau olahraga bingung.
Dan akhirnya makanlah dibuat nure.
Jadi Sinure ini bisa jadi solusi juga buat para muslimah.
Di Indonesia yang pengen bergaya hidup aktif dan dinamis.
Nah, untuk si kids sendiri ya pas gue punya anak gitu.
Nure diluncurkan bagi muslimah berhijab yang ingin tampil sporty dengan sentuhan berbeda.
Gaya Apple Coast yang mengutamakan kenyamanan, oversize, dan simple tetap menjadi karakter.
Kalau untuk sport sih emang rada susah ya, karena.
Sport kan jarang itu.
Yang siluetnya kayak lebar, loose gitu.
Sedangkan kalau untuk hijab kan emang harus mengikuti aturannya kan.
Harus loose, harus gak boleh ngetat.
Jadi emang rada sedikit susah, tapi untuk style dipadukan dengan street style bisa lah.
Di awal peluncurannya, Nure bahkan diundang sebuah fashion show di Turki.
Dan kini merek Nure bisa ditemukan di gerai brand hijab ternama Indonesia.
Sinure ini di semester awal 2018 bakal tersebar di 200 toko seluruh Indonesia.
Jadi kita lebih kolaborasi di segi distribusi, penjualan, dan juga produksi untuk si Nuru ini.
Jadi ya lebih cepat gitu.
Karena kalau gue mikirnya kan bisa aja nih gue bikin juga.
Yang seperti itu, tapi butuh waktu yang lama kan.
Karena kalau kita ngeliat brand-brand hijab yang besar juga, mereka butuh hampir 25 sampai 30 tahun untuk mencapai prestasi yang sebesar ini.
Gue nggak mau lah nunggu selama itu.
Jadi akhirnya ya gimana caranya bisa percepatan bisnis dan bisa maju bersama gitu.
Sementara Apple Coast Kids diharapkan bisa menarik minat pembeli Nura dan Apple Coast untuk keluarga di rumah.
Sekarang, Adi dibantu Kang Ucup, seorang pengusaha konveksi yang memang terbiasa menerima orderan kaos distro. Itu balik lagi ke trust ya, kitanya ada sikap, maksudnya itu terbuka, transparan, percaya lebih, dan istilahnya mah diajak kerjasama begitu ada masalah kita saling sharing. Apa nih misalkan kita nemu masalah dalam segi model.
Masalah yang apa ke depannya seperti apa, kita bisa sharing.
Ya itu sebenarnya sama Kang Adi itu enaknya seperti itu.
Kita saling terbuka, bisa sharingnya lebih enak.
Di perusahaan konveksi inilah ribuan helai baju Apple Coast dikerjakan.
Sesuai dengan standar internasional.
Kita nggak mau jadi yang terbaik, kita nggak mau jadi brand clothing yang terbaik.
Atau brand fashion yang terbaik di dunia, tapi kita pengen menjadi brand yang berpengaruh.
Apple Coast memang semakin melebarkan sayapnya.
Tidak hanya menyasar anak muda penggemar olahraga ekstrim,
Perempuan berhijab dan anak-anak juga mulai mendapat porsinya.
Inilah yang terus dikembangkan Adidharma Sudrajat Kartanegara.
Pemuda 26 tahun yang mulai bisnisnya dengan modal 5 juta rupiah.
Namun dalam waktu 4 tahun, mampu memproduksi rata-rata 40 ribu helai pakaian per kuartalnya.
Untuk pasar dalam dan luar negeri.
Apple Coast ibarat anak pertama Adi.
Sebuah brand yang melejitkan nama Adi Dharma sebagai mahasiswa kreatif tahun 2014.
Dan Wirausahawan Muda Terbaik 2014 oleh Presiden Joko Widodo.
Kerja keras Adi menjalankan bisnis clothing line tak lepas dari dukungan keluarga.
Terutama sang istri, Seruni.
Pernikahan mereka pun mendapat ucapan selamat dari para buyer dari Amerika Serikat.
Istri yang disunting Adi pada tahun 2015 ini.
Tahu betul jatuh bangun sang suami merintis bisnis clothing lainnya.
Seruni pun selalu ada ketika Adi sedang merasa jenuh dan letih.
Misalnya dari mulai.

Semingguan baru dia mulai cerita gitu.
Pas mulai cerita baru kita cari jalan keluarnya sama-sama.
Ayah dan ibu Seruni pun ada di kala Adi berjuang mencari penghasilan tambahan.
Meski berkecukupan, orang tua tidak pernah memberikan suntikan modal kepada Adi.
Kita nggak pernah kasih modal, siapa pun, anak-anak nggak pernah kita kasih modal.
Tapi kalau toh suatu saat.
Dia butuh partner, kita carikan gitu, carikan dengan siapa dia berpartner.
Bagi mereka, Adi merupakan sosok anak muda yang penuh keberanian, gigih, dan pantang menyerah.
Satu adalah dia punya talenta. Kita tinggal ngikutin aja.
Yang kedua, yang menonjol di dia itu, dia menurut
Mau dengar masukan orang lain.
Nah, itu yang saya lihat yang paling menonjol di antara semua anak-anak mantu saya, Adi paling menonjol di situ.
Dia mau dengar masukan.
Nah, jadi yang ketiga dia punya keberanian.
Jadi tiga hal itu saya lihat di yang menonjol sama Andi.
Bagi Adi, silaturahmi, mau bertanya kepada ahli berbisnis dan menjaga generate cash flow menjadi kunci berbisnis yang baik.
Ke depannya sejumlah inovasi dan target besar diharapkan bisa tercapai.
Demi membesarkan nama Apple Coast.
Mau jadi yang terbaik. Kita nggak mau jadi brand clothing yang terbaik atau.